Pasti ada yang salah di sini.
Kalau nggak ada yang salah, Mamah nggak mungkin marah.
Bisa nggak dicerna dulu ucapan gue?
Emangnya makanan dicerna?
Kelewat keras kali sama Bang Muhid ya.
Yang gue lihat sih begitu.
Lu kelewat maksa.
Muhid baru pulang.
Langsung lo tanyain duit.
Padahal setau gue.
Ya.
Dulu kagak begitu.
Kenapa jadi gini?
Tiap hari nih kan bercanda.
Terus sama Bang Muhid.
Ini semua berubah.
Gara-gara.
terus sama bang muhid
Hamil.
Nya, semua orang.
Waktu.
Yang tadinya adem-adem aja.
Tadinya nggak dipikirin.
Ntar kali aja dia nelpon.
Atau dia pulang.
Lo sambut aja.
Manusia itu kagak luput dari salah.
Nanti sedih lagi kayak mama.
Lu mikirin diri lu sendiri.
Lu jangan serem gitu dong ngeliatinnya.
Gue gak percaya kalau papa selingkuh.
Bukan papa banget.
Pasti ada yang salah di sini.
Kalau nggak ada yang salah, Mamah nggak mungkin marah.
Lebih bisa diajak diskusi.
Gue gak percaya kalau papa tuh selingkuh.
Ceweknya tuh gencar banget ngehubungin papa.
Maksud lu bantu gimana?
Ya belum tahu.
Cuman ya kita cari tahu dulu.
Itu kenapa cewek suka nelpon papa.
Ngapain dibahas kalau belum tahu?
Kalau kemarin ibu nahan bapak, mungkin.
Kalau udah 2 atau 3 hari baru bisa mikir-mikir, baru bisa nimbang-nimbang. Ya.
Bapak lo gak bakal balik.
Gak bisa diem gini terus.
Terus harus gerak. Listrik harus dibayar. Cicil.
Itu ceweknya.
Cewek yang kemarin, bro. Kok jarang belanja?
Iya, belakangan ini emak suka.
Mau masak apa?
Mentang-mentang gue lagi.
Umi, saya itu orangnya nggak pernah nyinyir kalau nggak diduluin.
Ini tomat berapa harganya?
mau tau apa sih pak
saat ini aku lanjut albumnya
maksimum senang hati
haknya aku masih foolish